Untuk mendukung kebijakan pemerintah terkait BBM satu harga,
Bank Indonesia melakukan distribusi uang kecil di seluruh wilayah Provinsi Papua.
Termasuk di beberapa daerah terpencil di pegunungan.
Dilansir Detik Finance, Bank Indonesia akan mendistribusikan uang recehan.
Sekitar 15,2 miliar rupiah ke seluruh wilayah Papua.
Pimpinan Bank Indonesia Wilayah Papua, Joko Supratikno mengungkapkan,
Peredaran uang recehan logam di wilayah Papua sangat jarang.
Hal ini disebabkan mahalnya harga barang di Papua.
Membuat pedagang setempat membulatkan harga per seribu.
Diharapkan dengan tersedia uang recehan jika masyarakat hendak membeli BBM hanya 1 liter saja.
Maka SPBU bisa memberikan uang kembalian sesuai dengan nominal yang seharusnya.
Joko menambahkan mengingat harga 1 liter BBM saat ini di Papua seharga Rp6.450.
Maka uang logam Rp50 harus tersedia.
Selain itu di 19 kabupaten sasaran BBM satu harga.
Dua kabupaten di antaranya.
Disediakan kas keliling.